Saudara, calon Presiden Pemilu 2024 Anies Baswedan belum menutup opsi untuk maju di pemilihan Gubernur DKI.
Anies menyatakan akan mempertimbangkan jika ada panggilan tugas untuk maju di Pilgub DKI mendatang.
Saat berkunjung ke Aceh, Anies Baswedan menyatakan semua panggilan tugas termasuk jika diminta maju sebagai calon gubernur DKI akan dipertimbangkan secara serius sebelum diambil keputusan.
Nama Anies kembali santer akan diusung di Pilgub DKI mendatang.
Bahkan saat ini muncul wacana Anies akan diduetkan dengan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Semua yang sifatnya panggilan tugas itu selalu dipertimbangkan dengan serius. Dan kami pertimbangkan semua panggilan tugas itu dengan serius.
Sementara itu, Saudara, PKB sejauh ini masih menggodok sejumlah nama bakal calon gubernur Jakarta, termasuk nama Anies Baswedan.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengatakan partainya masih belum memutuskan nama kandidat calon gubernur Jakarta.
Nanti ya.
Di tengah ramainya bursa calon gubernur di Pilkada Jakarta 2024 mendatang,
Mantan Gubernur Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menyebut kriteria pemimpin Jakarta mendatang.
Haruslah sosok yang berani mengeksekusi kebijakan dan berani tidak populer.
Menurut Ahok, memimpin Jakarta tidak boleh sekedar mencari popularitas dan pencitraan semata.
Yang paling penting bagi saya bukan kajian-kajian.
Kita tahu terlalu banyak. Yang paling penting Anda berani eksekusi nggak?
Tapi demi untuk Jakarta lebih baik, popularitas itu tidak penting.
Hanya sementara kalau popularitas hanya pencitraan.
Bagi saya yang paling penting adalah melakukan eksekusi sehingga kita meninggalkan legacy.
Bahwa yang kita kerjakan itu ada.